Kejaksaan Negeri Purwakarta kembali menemukan beras program Keluarga Harapan pembagian dari Kementerian Sosial.
Bercampur biji plastik di dua desa lain di Kecamatan Sukatani, Purwakarta, Jawa Barat.
Sebelumnya, Kejaksaan juga menemukan beras bercampur biji plastik di wilayah Desa Sukamaju, Kecamatan Sukatani.
Sebagai barang bukti, sebagian beras bercampur plastik itu diamankan pihak kejaksaan setelah adanya temuan di tiga desa.
Pihak kejaksaan sudah memeriksa dua orang dari Bulog.
Sejauh ini baru keterangan bahwa itu memang dari berasnya dari Bulog.
Tapi apakah beras plastiknya itu juga disengaja atau tidak, kita masih dalami lagi.
Karena tertuang di karungnya itu beras Bulog. Itu.
Sementara Wakil Ketua Komisi 4 DPR RI, Dedi Mulyadi mengatakan pihaknya akan memanggil Bulog dan meminta Kejaksaan Negeri mengusut kasus ini.
Bukan hanya masalah beras, ini masalah kesehatan manusia juga.
Bukan hanya masalah penambahan volume timbangan, mendapat keuntungan dengan memanipulasi jenis.
Itu ranahnya bukan itu saja.
Tetapi bagaimana masyarakat miskin mengkonsumsi beras yang ada biji plastiknya?
Beras PKH ini dibagikan kepada masyarakat penerima untuk mendapat bantuan sosial yang saat ini dalam kesulitan.
Setiap penerima PKH mendapatkan beras sebanyak 30 kilo yang dikemas dalam dua karung.
Ian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.
Sejumlah peristiwa terjadi dalam 24 jam terakhir dan informasinya kami rangkum untuk Anda dalam kilas update berikut ini.
Ini dia tiga informasi utama di Kilas Update.
Yang pertama adalah tentang rumah produksi mebel yang ludes terbakar.
Sebuah rumah yang dijadikan tempat produksi mebel di Jalan Muhtar Tabrani, Bekasi, Jawa Barat, pada Jumat siang dilalap si jago merah.
Material mebel yang mudah terbakar membuat api dengan cepat membakar seluruh ruang produksi.
Diduga api berasal dari hubungan arus pendek listrik dan beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Namun kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Selanjutnya kita ke ibu kota, ada sejumlah lansia yang terjaring operasi tertib masker.
Sejumlah lansia dan kaum ibu terjaring operasi justisi.
Aksi tertib masker yang dilakukan petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri di Jalan Hasyim Asy'ari, Gambir, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Lansia yang dinilai rentan tertular COVID-19 ini justru nekat tidak menggunakan masker saat beraktivitas di luar rumah.
Usai didata, lantaran tak mampu membayar denda, para pelanggar dikenakan sanksi sosial berupa menyapu jalan.
Rencananya kegiatan serupa akan gencar digelar guna meningkatkan disiplin protokol kesehatan masyarakat.